Bah, di hati si Neng yang paling dalam mah ngerti, faham, tahu kalau Abah tuh butuh pendamping hidup.
Apalagi menjelang masa tua, Bah. Benar, benar. Jadi saya teh harusnya kumaha? Serahkan semuanya sama
Allah Subhanahu wa taala, Bah. Benar tidak? Iya. Ya, tapi kudu usaha oge tuh, brother. Eh, ya, Bah. Ada.
Pepatah bilang, slow but sure. Mereka nyangkanya cewek itu suka sama gue. Padahal enggak, Kal.
Gue kan gak ganteng-ganteng banget. Dan contoh tuh si Clara. Clara itu bukan cewek gampangan. Dan gue respect.
Banget sama dia. Ya, tapi kalau Reva cemburu ya wajar dong. Iya sih, wajar. Cuman kan gue gak deket-deket banget sama.
Oh ya, jadi yang ngebuat lo linglung hari ini, nggak konsentrasi itu gara-gara lo kepikiran ternyata.
Adriana itu nyokap tirinya Reva. Gue jujur aja ya sama lo. Sebenarnya gue pesimis sama hubungan gue dan Reva. Cuman gue juga setuju.
Sama omongan lo berdua. Kalau misalnya Reva sampai tahu, dia pasti bakalan ilfil banget sama gue. Jadi.
Menurut lo gimana baiknya, Kak? Ya, menurut gua mungkin lo harus berjuang lagi kali. Harus.
Berjuang ngebuktiin kalau lo tuh beneran sayang sama dia. Ral, gue udah nunjukin semuanya itu ke dia. Ya, tapi kan
Ya siapa tau aja lu belum atau masih kurang.
Ya mungkin dia pengennya tuh lo berjuang biar nyokap lo tuh bisa nerima dia. Ya secara kan lo sama
Reva tuh statusnya belum pacaran. Status pacaran itu nggak penting. Yang penting soal perasaan kan. Ya menurut lu.
Sih nggak penting. Tapi buat cewek dan termasuk Reva itu bisa aja penting. Karena yang namanya cewek itu.
Biasanya tuh butuh yang namanya kepastian.
Ngerestuin hubungan gue sama Reva.
Bisa jadi di mata Reva itu sebagai kelemahan cinta lo.
Gak usah dipikirin. Mendingan sekarang lu fokus sama pertandingan lu sama Ray Moraga.
Karena dia itu tuh bukan lawan sembarangan.
Oh iya, gue baru inget.
Waktu pesta orang tua gue yang anniversary itu.
Dan otomatis gue nyamperin dia dong, gue nanya sama dia.
Terus tiba-tiba Reva tuh ngomong sama gue kayak nutupin kalau Adriana itu mama tirinya.
Nah, menurut lo gimana tuh, kenapa Reva nutupin itu ke gue? Maksudnya apa coba?
Takut kalau seandainya nyokap lo tahu ternyata Adriana itu mama tirinya Reva.
Iya sih. Reva juga sempat ngomong kayak gitu sama gue.
Jangan-jangan Reva tahu kali ya kalau Adriana itu mantan pacar gue.
Gue rasa sih belum deh.
Soalnya kalau seandainya Reva tahu, ya sikapnya ke lo tuh pasti aneh banget sih.
Udahlah, gak usah dipikirin. Gak usah mikirin Reva, gak usah mikirin Adriana.
Udah, mendingan sekarang kita latihan lagi. Oke?
Habis kerja suruput kopai dulu, Bray. Biar kalem.
Padahal kita teu nyanyahoan. Bos.
Kela, kela, kela.
What happened, aya naon, Bah? Hah?
Ada apa, Bah, datang marah-marah?
Bah, sedih saya.
Brad, saya teh ke sini mau curhat sama kalian.
Jangan sedih dulu atuh.
Saya teh belum curhat.
Saya teh sudah tidak sabar.
Abah teh kunaon datang-datang muka ditekuk sedih begitu?
Bah, kenapa? Emang si Neng masih ngambek?
Si Neng teh belum bisa terima kalau saya teh pacaran lagi.
Sudah saya bujuk, coba kasih pengertian.
Bah, Abah mah kudu sabar.
Orang sabar disayang Allah.
Saya juga tahu itu mah innallaha ma'as shobirin.
Nah, ini ngartos.
Bah, selama ini ya Neng Raya kelihatannya tegar.
Tapi pan eta mah di mata teman-temannya ya.
Kalau di rumah mah ketemu Abah lagi, si Neng teh tetap orok Abah.
Kanyaah Abah, apan Abah apal sorangan.
Ti kecil sama Abah terus.
Jadi takut kehilangan kasih sayang dari Abah. Itu.
Bah, ngurus anak teh susah-susah gampang ya.
Diabur salah ya.
Diculeoskeun salah, Bah. Ya.
Cuman kita teh harus cari.
Tengah-tengahnya tuh yang mana nih ya?
Bah, di hati si Neng yang paling dalam mah ngerti, faham, tahu.
Kalau Abah tuh butuh pendamping hidup.
Apalagi menjelang masa tua, Bah.
Jadi saya teh harusnya kumaha?
Serahkan semuanya sama Allah Subhanahu wa taala, Bah.
Ya, tapi kudu usaha oge tuh, brother.
Eh, ya, Bah.
Ada pepatah bilang, slow but sure.
Biar pelan asal selamat.
Jangan diam di kasur terus.
Bener juga dong, dah.
Kalau si Abah nanti disabar-sabar, keburu melendoy.
Sekarang umur siapa coba yang tahu ya.
Saya teh sudah tua.
Pengen atuh punya.
Bah, jodoh, pati, cilaka.
Hanya Allah semuanya yang tahu.
Kita teh hanya bisa berdoa dan bersabar.
Mudah-mudahan dengan doa Abah ya.
Hati si Neng teh luluh.
Minta ke Gusti Allah supaya hati si Neng itu diluluhkan.
Dan mau menerima Abah nikah lagi.
Dan si Neng bakalan punya ambu baru.
Eh, Bah, kela ieu teh.
Tadi teh kita semua teh ngomong-ngomongin masalah nikah.
Nah, saya mau tanya.
Ari si teh manisnya sudah mau nikah sama Abah?
Si Neng Raya sudah dirayu-rayu dapat setuju.
Eh, taunya udah setuju.
Teh manisnya menolak.
Udah ditanya sama si Teh Manis kalau Abah mau menikah sama dia dan dia mau menerima?
Udah dikonfirmasi belum, Bah?
Eta nu penting mah.
Tapi masalahnya saya teh Abah Rama Pangkasep nanti Badung teh.
Jadi saya pede.
Wae. Eta ngaranna Aya utang, aya utang. Panjang galau. Tanya. Udah curhat paling panjang. Urang sebut kuat. Kaki ah. Aya wae.
berat jangan bang
kurang masuk ke kuat